Ayam utuh ala Palestina ini lagi banyak dicari nih, namanya ayam nasi mandi.
Satu ayam utuh dibanderol Rp39.000 saja.
Untuk membuatnya cukup panjang nih prosesnya.
Digunakan ayam yang bobotnya tidak lebih dari 1 kg ya, supaya porsinya pas.
Bumbui selama 6 jam supaya meresap, lalu bagian kakinya diikat supaya bentuknya nggak rusak saat dipanggang.
Selanjutnya, ayam disusun seperti ini untuk dipanggang.
Dengan panas 400 derajat Celcius, lemak dagingnya langsung meleleh.

Sekitar 45 menit.

empat puluh lima menit kalau ditunggu lama juga ya
Jadi saya tunggu di dalam aja ya Pak ya sampai ini matang.
Sebelum disajikan dengan nasi mandi, ayamnya dipotong-potong.
Nah, kalau sudah begini, bisa nih untuk 4 orang.
Makanan Timur Tengah memang biasanya terkenal dengan rempah-rempahnya yang lengkap sehingga menghasilkan rasa yang kuat.
Ini menurut saya rasa rempah-rempahnya pas banget sehingga ringan ketika dimakan.
Apalagi lemak dari ayamnya dan juga nasinya nggak kerasa.
Pokoknya perpaduan rasanya di sini benar-benar.
Masih sajian ayam utuh, tapi yang ini resep dari Cibinong, Jawa Barat.
Namanya terkenal dengan sebutan ayam panggang pedang.
Karena dipanggangnya pakai pedang seperti ini.
Kalau boleh tahu nih, kenapa harus pakai pedang sih?
Fungsinya untuk apa gitu?
Kalau pakai pedang biar cepat matang juga.
Kalau misalkan pakai bambu kan ini jadi apa?
Kalau pakai ini bisa ini lagi.
Buat besoknya lagi kan.
Nah, ini memang ayam pedangnya selama dipanggang itu ditusuk-tusuk terus ya Mas ya pakai pedang ini.
Supaya memang proses pematangannya lebih cepat dan lebih empuk nanti dagingnya.
Kemudian nggak lupa juga nanti dibumbui terus ya Mas ya.
Itu selalu dibumbuin berkali-kali supaya memang bumbunya benar-benar meresap dan juga rasanya lebih mantap.
Setelah dipanggang 15 menit, ayam pedang disajikan dengan lalapan, sambal, serta nasi timbel.
Satu porsi ayam pedang yang menggunakan ayam kampung ini dibanderol Rp95.000.
Bisa nih buat santap dengan keluarga.
Ini dagingnya walaupun tadi dipanggang, dibolak-balik berkali-kali, tapi nggak ada rasa ataupun aroma asap sama sekali.
Pokoknya dagingnya empuk.
Benar-benar meresap dan gurih banget.
Bagi penyuka asin pasti akan suka karena rasa asinnya benar-benar pas.
Ditambah ada sambal manis, pedas, pokoknya apa pun makin mantap rasanya. Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.